Ya, pemirsa, banyak cara untuk mengenalkan agama sejak dini pada anak.
Salah satunya dengan masuk ke dalam dunia bermain mereka.
Langkah ini dinilai efektif karena dalam bermain ada proses belajar tentang agama yang bisa ditanamkan dengan cara yang menarik.
Senantiasa mengakrabkan anak-anak dengan ayat suci Al-Quran sejak dalam kandungan adalah pilihan Najah untuk mengenalkan pendidikan agama sejak dini.
Melalui Al-Quran, ia ingin meletakkan nilai dasar keislaman agar kelak putrinya memiliki pemahaman yang utuh tentang agamanya.
Proses pembelajaran pun dipilih dengan metode yang menyenangkan.
Kemarin aja belajar Quran kalau melalui dunia mereka.
Kalau yang nomor 2, Nina umur 10 tahun ya, dia suka lukis, suka komik.
Jadi kita masuk ke dunia mereka.
Jadi ayat Al-Quran itu inspirasinya dilukis.
Itu dia lukis dari jam
Selesai sholat zuhur, berhenti sholat asar, kemudian dia makan, lanjut lagi sampai maghrib.
Untuk membangun karakter, Najah juga mengajarkan beragam keteladanan agar Nina memiliki kepekaan sosial yang tinggi.
Biar ke depannya bisa tahu tentang agama, bisa jadi akhlaknya lebih baik, dan bisa menggapai cita-cita ke depan nanti.
ini jadi penulis
Jadi penulis bawa agama, ingin membantu orang-orang di Palestina, nanti bisa bercerita, bisa menulis komik, KKPK juga.
KPK.
Kecil-kecil punya karya.
Najelaa Shihab, pendidik yang berlatar belakang pendidikan psikologi anak, juga menekankan pentingnya pemahaman agama secara utuh dan menyenangkan. Cuman yang ini efek dari ininya gitu, nggak
Pendidikan agama ini harus ada relevansi dengan kehidupan. Betul.
Pendekatannya harus positif, harus menyenangkan.
Pengalaman kita belajar dulu sering kali itu dengan ancaman.
Nanti Allah marah, nanti masuk neraka dan sebagainya.
Cara-cara seperti itu tidak akan efektif untuk membuat anak kemudian jadi rajin beribadah karena kesadaran.
Karena kalau hanya takut, itu pada akhirnya pada saat nggak ada polisi yang jagain nih orang tuanya dan sebagainya, dia kemudian akan melalaikan kewajibannya.
Jadi kita mengajarkan sholat itu sebagai kebutuhan.
Najila juga menyebut bahwa mengajarkan agama sejak dini adalah amanah.
Orang tua adalah madrasah pertama yang kelak melahirkan generasi cerdas yang memiliki pribadi bertakwa dan berakhlak mulia.
Yesi Pasha, Jakarta.